Dan juga Papua Induk atau Papua. Dan kita juga masih menantikan pengumuman hasil pemilu 2024 yang nantinya akan diumumkan langsung oleh KPU.
Untuk dapat disaksikan oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Dan saudara, sejumlah elemen masyarakat hari ini mulai dari buruh hingga mahasiswa diperkirakan akan berunjuk rasa.
Di depan gedung KPU jelang pengumuman hasil rekapitulasi pemilu 2024.
Sudah sebanyak 3.500 personil polisi disiagakan.
Di KPU, Bawaslu, dan DPR RI.
Kapolres Jakarta Pusat Kombes Pol Susatyo Purnomo menyatakan,
Pihaknya telah menyiapkan strategi pengamanan jika massa aksi bergerak dari KPU ke titik lainnya.
Akan ada beberapa elemen masyarakat menyampaikan aspirasinya.
Baik dengan tema terkait dengan pro ataupun yang kontra.
Menyiagakan terkait dengan pola-pola pengamanan tentunya agar kedua elemen masyarakat ini tidak gesekan.
Dan juga bisa berjalan dengan aman dan lancar sampai dengan nanti menjelang berbuka puasa.
Dan situasi terkini di gedung KPU kita akan sapa jurnalis Kompas TV ada Asri Gunawan.
Asri Gunawan, Aci, selamat siang.
Ya, selamat siang Reza dan Saudara.
Ya, Aci, di belakang Anda nih begitu banyak personil kepolisian untuk mengamankan massa aksi.
Yang kabarnya juga akan ada di KPU RI di Jakarta.
Bisa Anda sampaikan seperti apa kondisi kini dan sejauh mana pengamanan dilakukan di sana?
Yang tiba di gedung KPU RI atau di area gedung KPU RI ini belum terlalu masif, Reza dan Saudara.
Tadi dari sekitar pukul 12 siang ini sudah mulai berdatangan beberapa masa aksi.
Salah satunya ini dari Aliansi Peduli Bangsa yang mereka mengaku berasal dari Yogyakarta.
Rencananya memang akan hadir sekitar 400 orang di depan gedung KPU RI untuk melakukan unjuk rasa.
Tapi memang tadi sampai dengan saat ini pukul 14 lewat, ini masih baru sekitar 100 orang saja yang tiba di.
Jadi masih menunggu masa aksi lainnya yang nantinya akan menyusul dan ikut berunjuk rasa menyampaikan poin-poin tuntutan.
Tadi kami sempat juga berbincang dengan beberapa perwakilan dari Aliansi Peduli Bangsa ini.
Mereka ini kontra ataupun juga menilai adanya dugaan kecurangan pemilu 2024.
Sehingga nanti poin-poin tuntutannya lebih jelas nanti akan disampaikan ketika orasi.
Ataupun juga ketika seluruh masa aksi sudah hadir dan melakukan unjuk rasa.
Kemudian terkait dengan pengamanan, tadi juga kami melihat selain dari Polri juga ada dari TNI.
Memang petugas keamanan ataupun juga pengamanannya ini gabungan dari TNI dan Polri.
Untuk mengamankan ketertiban massa ataupun juga ketertiban nantinya jalannya unjuk rasa di depan gedung KPU RI.
Seperti yang sudah disampaikan tadi, 3.500 personel polisi yang diturunkan ini tidak hanya untuk di KPU RI saja.
Tapi di Bawaslu dan juga di DPR RI.
Nah, selain dari pembagian ataupun juga distribusi para personel polisi yang berjaga menertibkan keamanan di KPU, Bawaslu dan juga DPR RI, mereka
Nantinya ini akan ditugaskan ataupun juga dilakukan ini untuk mengamankan apabila ada pergerakan massa aksi dari satu titik ke titik lainnya.
Misalnya dari KPU RI ke Bawaslu dan lain sebagainya.
Tapi memang belum ada pastinya apakah nanti masa akan bergerak dari KPU ke titik lain atau tidak.
Tapi memang antisipasi dan juga strategi sudah disiapkan oleh polisi begitu untuk mengurai nanti masa ataupun juga menjaga ketertiban.
Dan mencegah adanya gesekan antara massa.
Karena kita ketahui juga massa aksi ini tidak hanya kontra terhadap KPU ataupun juga terhadap pemilu.
Tapi juga ada yang pro terhadap pemilu.
Sehingga memang ini mengantisipasi terjadinya bentrokan ataupun juga gesekan antara masa aksi yang pro dan juga kontra.
Serta selain dari menjaga ketertiban, petugas ataupun juga personel Polri dan juga TNI yang ada di lokasi-lokasi demo ini.
Juga nantinya akan mengamankan arus lalu lintas begitu, khususnya dari Polri begitu.
Tapi untuk arus lalu lintas ataupun juga rekayasa lalu lintas yang diterapkan sejauh ini.
Baru ada penutupan jalan di Jalan Imam Bonjol atau tepatnya di ruas jalan di depan gedung KPU RI.
Dilakukan penutupan tidak hanya hari ini, tapi juga dari hari-hari sebelumnya.
Karena memang sudah banyak sekali unjuk rasa yang dilakukan di depan gedung KPU RI sebelum hari pengumuman hasil rekapitulasi pemilu 2024.
Dan untuk di jalan-jalan lainnya ini belum ada penutupan maupun juga pengalihan arus lalu lintas.
Sehingga nantinya apabila ada eskalasi ataupun juga pergerakan massa ataupun nantinya update seperti apa.
Di titik-titik lainnya apabila diperlukan rekayasa lalu lintas atau penutupan atau bahkan pengalihan arus.
Ini nanti akan disesuaikan sebagaimana dengan eskalasi yang terjadi di lapangan.
Ya, jadi secara tidak langsung bahwa Aci, saat ini para pengguna jalan yang menuju arah Menteng,
Bundaran Hotel Indonesia maupun sebaliknya yang melintasi Imam Bonjol masih bisa dilewati atau memang sudah mulai sulit pergerakannya?
Sejauh ini berdasarkan pantauan kami masih ramai lancar begitu situasi arus lalu lintas yang berasal ataupun juga yang memang berada di sekitar Jalan Imam Bonjol dari arah-arah lainnya.
Tapi memang sudah tidak bisa melintasi Jalan Imam Bonjol, khususnya di ruas jalan yang di depan gedung KPU RI.
Kalau kemacetan di titik lain, ini juga tidak menutup kemungkinan nantinya apabila masa aksi semakin banyak, semakin masif, nantinya juga akan ada sedikit kepadatan arus lalu lintas begitu.
Mengingat masa aksi ini juga tidak hanya dari
Satu elemen masyarakat saja, tapi diprediksi ini mulai dari mahasiswa hingga buruh ini akan melakukan unjuk rasa yang akan dilakukan di depan gedung KPU RI.
Tidak hanya itu, tapi juga di Bawaslu dan juga di DPR RI.
Bagaimana yang disampaikan tadi oleh Kapolres Metro Jakarta Pusat bahwa dari surat yang masuk, surat izin yang masuk ke polisi, begitu ada beberapa elemen masyarakat yang nantinya akan melakukan unjuk rasa.
Ataupun juga menyampaikan poin-poin tuntutannya terkait dengan hasil pemilu 2024.
Tadi oleh Kapolres Metro Jakarta Pusat bahwa biasanya masa ini datang setelah ibadah sholat zuhur atau sekitar pukul 12 siang.
Tapi memang sampai saat ini belum ada masa yang begitu masif begitu di depan gedung KPU RI.
Reza dan saudara, sehingga memang mungkin ini juga berkaitan dengan pengumuman hasil rekapitulasi KPU begitu ya, yang sampai saat ini juga belum diumumkan.
Sehingga memang mungkin menyesuaikan karena tadinya dijadwalkan pukul 10 pagi, kemudian di reschedule lagi atau dijadwalkan ulang lagi.
Dari ataupun juga pengumuman hasil rekapitulasi pemilu 2024.
Sehingga masa pun yang hadir menyesuaikan dengan hasil ataupun juga pengumuman dari hasil rekapitulasi tersebut.
Ya, Aci, ini kita tahu bahwa hari ini adalah batas akhir KPU untuk memberikan penetapan hasil pengumuman hasil pemilu 2024.
Yang artinya sampai jam 23.59 waktu Indonesia Barat.
Apakah nantinya pihak personel kepolisian akan standby hingga pukul jam tersebut?
Atau seperti apa pemetaannya di sana?
Kalau untuk pengamanan memang ini akan disiagakan sampai selesai pengumuman hasil rekapitulasi pemilu 2024.
Tadi juga kami sempat menanyakan kepada Kapolres Metro Jakarta Pusat.
Bahwa memang tidak menutup kemungkinan adanya penebalan.
Tapi untuk saat ini personel polisi yang diturunkan 3.500 personel.
Yang disebar di titik demo, di antaranya di KPU RI, di Bawaslu, dan juga di DPR RI.
Tidak juga menutup kemungkinan nantinya akan ditambahkan ataupun juga mengadakan penebalan.
Selain penebalan juga tentunya nanti akan diperpanjang begitu waktu pengamanannya, tidak hanya sampai 2.35.
Namun apabila diperlukan dan situasi tidak kondusif ataupun juga membutuhkan pengamanan yang lebih ketat,
Pengamanan yang lebih masif tentunya dari personel gabungan TNI Polri.
Ini akan melakukan pengamanan tidak hanya di gedung KPU RI tapi juga di Bawaslu dan juga di DPR RI.
Asri Gunawan melaporkan langsung dari depan kantor KPU Jakarta.
Dan saudara, Breaking News Kompas TV terkait dengan pengumuman hasil pemilu 2024 masih akan kami lanjutkan.
Usai jeda di Breaking News Kompas TV.